Sepertinya itu orang tuanya Satria.
Permisi, Pak. Itu ibu kenapa ya, Pak?
Bukan urusan kamu.
Ngapain kamu di sini? Hah?
Saya bekerja di sini, Pak.
Ini semua gara-gara kamu.
Udah gak kuat, Pak.
Tolong, Pok. Istri saya mau melahirkan.
Kamu kenapa sih, Ti?
Aduh Hendra, ini bayi kamu sungsang.
Iya, Mpok nggak bisa.
Bisa diakalin nggak, Mbok?
Harus bawa ke rumah sakit.
Tapi saya nggak ada biaya.
Aduh, kamu usaha dong, kamu cari.
Aku cari uang dulu.
Tahan ya Siti ya, sebentar.
Mbok bikin ramuan dulu ya.
ini aku bawa
Sekarang kamu udah gak ada gunanya.
Siti udah mati.
Anakku juga udah mati. Aku gak butuh duit lagi.
Aku cuma pengen Siti kembali.
Aku udah gak butuh kamu.
Kalau senyum, matanya bercahaya.
Aku kasih kamu nama Cahaya.
Mulai sekarang kamu temenin aku ya.
Cuma kamu milik aku satu.
Ini bapaknya Ayah.
Boleh bicara sama ayah?
Bapak ada apa, Pak?
Bapak udah nyampe.
Ya bagus lah Pak, kalau gitu ada apa Pak?
Enggak, Bapak cuma kangen aja pengen nelpon kamu.
Pengen dengerin suara kamu.
Ya ampun, Bapak.
Kan biayanya mahal, Pak. Kok telepon-telepon segala dari kampung ke sini loh, Pak.
Bapak punya kok buat bayarnya.
Cerita apa ya, Pak?
Bapak tahu ini kan bosnya ayah yang di rumah sakit?
Iya, Ayah jadi mikirin Bu Elga.
Udah dulu ya.
Nanti Bapak pokoknya cepat-cepat ke Jakarta.
Ya udah Bapak hati-hati ya, Pak.
Ternyata benar yang aku takutkan benar-benar terjadi.
Ibu kandungnya ayah.
Mau merebut ayah dari tangan aku.
Ayang nggak boleh aku lepasin.
Karena ayah adalah harta satu-satunya buat aku.
Gak akan pernah gue lepasin. Gak akan. Gak akan.
Iya, sepertinya tuh nangis.
Bapak nyuruh aku tuh cerita apa saja.
Terus aku dengar suara bapak tuh nangis.
Kamu cerita apa?
Ya tadi kan kamu dengar aku cerita apa?
Aku nggak cerita yang sedih-sedih kan?
Oh ya mungkin.
Bapak itu ke makam ibu ya?
Kasian Bapak, pasti sedih sendirian.
Aku pernah cerita sama kamu kan, Raka?
Aku tuh nggak tahu wajah ibu aku seperti apa.
Aku pengen sekali ketemu sama ibu. Aku pengen.
Walaupun hanya ngelihat foto ibu.
Kamu itu bersyukur loh kamu masih punya keluarga, punya ibu.
Udah ya, kamu tenang aja ya.
Kamu di sini kan masih ada nenek, masih ada mama aku, masih ada gue.
Nanti gue bakal ngomong sama mama deh supaya kalian berdua bisa lebih deket.
Supaya kamu ada figur seorang ibu.
Makan yuk.
Tuh, makanannya udah disiapkan, ya.
Makanan kesukaan kamu loh.
Ayo, kita makan sebentar yuk. Yuk.
Mama ingat Satria, Pak.
Mama cuma mau Satria. Dia ada di mana sekarang?
Tapi kita kan perlu tenaga.
Jadi mama harus makan dulu ya.
Yuk kita makan yuk. Iya, Papa tahu kamu kangen sama Satria.
Tapi kamu kan harus makan dulu.
Perutnya harus diisi.
Ayo kita makan sebentar, yuk.
Iya, nanti kita cari sama-sama ya.
Kita cari sama-sama Satrianya.
Ya, ayo kita makan dulu sebentar.
Ternyata Cahaya itu bukan anak ibu.
Cahaya itu anaknya Pak Hendra.
Kemarin saya tanyakan kepada orang-orang kampung.
Dari Pak RT.
Sampai ke anak-anak kecil.
Mereka itu mengatakan, Bu.
Bahwa Cahaya itu bukan anak ibu.
Anaknya Pak Indra, Bu.
Kamu pasti salah.
Saya yakin sekali kalau Cahaya itu anak saya.
Saya sendiri sudah datang ke sana.
Dan saya sudah selidikin, istrinya Pak Hendra meninggal itu.
Saat melahirkan anaknya yang pertama.
Ya, anaknya Cahaya itu, Bu.
ya anaknya cahaya itu bu

Kamu itu benar-benar tidak becus.
Saya yakin sekali kalau Cahaya itu anak saya.
Ngerti?
Jadi ibu sudah nggak percaya sama saya?

Bahkan ibu menuduh saya itu bohong.

maksud saya kalau kerja itu yang benar jangan asal

Ya sudah, kalau begitu Ibu selidiki sendiri.
Sepertinya itu orang tuanya Satria. Ada apa ya?
Permisi, Pak. Itu ibu kenapa ya, Pak?
Bukan urusan kamu.
Ngapain kamu di sini? Hah?
Saya bekerja di sini, Pak.
Ini semua gara-gara kamu.
Istri saya sakit juga gara-gara kamu.
Pikiran saya stres juga gara-gara kamu.
Semua ini gara-gara kamu.
Ngerti nggak kamu?
Aja jadi orang. Aku harus kasih tahu Satria.